Menteri Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi Nadiem Makarim.
Hari ini bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Negara membahas uang kuliah tunggal.
Nadiem menyatakan membatalkan semua kenaikan uang kuliah tunggal.
UKT Perguruan Tinggi Negeri tahun ini.
Hal ini diputuskan usai pembahasan dengan para rektor.
Serta mendengarkan aspirasi masyarakat.
Mendengarkan semua aspirasi dari berbagai stakeholder.
Jadi saya mendengar sekali aspirasi dari berbagai macam mahasiswa.
Keluarga dan masyarakat mengenai concern mereka.
Mengenai adanya peningkatan-peningkatan UKT yang terjadi di PTN-PTN kita.
Dan memang itu saya melihat beberapa angka-angkanya.
Dan itu juga buat saya pun cukup mencemaskan.
Jadi saya sangat mengerti kekhawatiran tersebut.
Jadi kemarin kami juga sudah bertemu dengan para rektor.
Dan kami Kemendikbudristek telah mengambil keputusan.
Untuk membatalkan kenaikan UKT.
Dan kami akan mereevaluasi semua permintaan.
Peningkatan UKT dari PTN-PTN.
Jadi untuk tahun ini tidak ada mahasiswa yang akan terdampak.
Dengan kenaikan UKT tersebut.
Dan kami akan mengevaluasi satu persatu.
Permintaan atau permohonan perguruan tinggi.
Tapi itu pun untuk tahun berikutnya.
Mahalnya uang kuliah tunggal dirasakan Dinda Safina,
Mahasiswa baru Fakultas Teknik Universitas Jenderal Sudirman, Jawa Tengah.
Dinda masuk dalam kategori 3 dan mendapat UKT Rp5,5 juta.
Dalam aturan lama, UKT-nya mencapai lebih dari 10 juta rupiah.
Namun angka 5,5 juta rupiah menurut Dinda masih terlalu mahal.
Karena orang tuanya hanya pedagang yang penghasilannya hanya Rp1 juta per bulan.
Untuk saya sendiri sih masih keberatan ya, Pak.
Dengan penghasilan dari orang tua.
Gitu. Oh, orang tua yang saya profesinya apa, Mbak?
Bapak saya di Nusa Tenggara Barat.
Kenaikan uang kuliah tunggal yang menuai protes mahasiswa.
Juga sempat memunculkan pertanyaan ke mana anggaran pendidikan digunakan selama ini. Assalamualaikum.
Kemendikbudristek berdalih mereka hanya mengelola.
Anggaran pendidikan sebesar 15% atau Rp98,9 triliun.
Kemendikbudristek berdalih alokasi ini diatur sesuai.
Aturan yang diputuskan bersama dengan Kementerian Keuangan dan Kementerian PPN.
Kemendikbudristek sendiri tidak memiliki peran dalam pengambilan keputusan.
Karena sesuai dengan PP nomor 17 tahun 2017 yang mempunyai kewenangan untuk perencanaan.
Penganggaran adalah Kementerian PPN dan Kementerian Keuangan.
Pemerintah menetapkan 20% APBN dialokasikan untuk anggaran pendidikan.
Anggaran pendidikan Indonesia sebesar Rp665,2 triliun.
Namun dari 665 triliun anggaran pendidikan,
Porsi terbesar senilai 346,5 triliun rupiah justru digunakan untuk transfer ke daerah.
Dana ini mencakup dana alokasi umum seperti gaji dan tunjangan pegawai.
Dan dana alokasi khusus seperti pembangunan fisik dan non-fisik.
Pembatalan kenaikan uang kuliah tunggal tahun ini masih akan dievaluasi.
Pemerintah harus bijak menentukan langkah selanjutnya.
Agar tak menutup kesempatan masyarakat mengenyam pendidikan tinggi.
Saudara, Mendikbudristek menyatakan kenaikan UKT tahun ini dibatalkan dan akan dievaluasi tahun depan.
Apa yang akan jadi poin yang harus dievaluasi Kemendikbudristek?
Kita akan bahas bersama Donald Tjahjanto, dosen ITB.
Malam. Malam, Mbak Livi.
Jadi kenaikan UKT ini dibatalkan Pak Mendikbudristek, Pak Nadiem?
Ya, ini good news ya, tapi ini kan solusi jangka pendek.
Kita akan perlu cari solusi-solusi yang kemudian bisa membahas secara menyeluruh ya.
Sebenarnya apa sih akar masalahnya? Nah, ini yang belum kita lihat ya.
Ya, artinya gini, kalau solusi jangka pendeknya ditunda 1 tahun, ini artinya kan akan berlaku tahun depan ya.
Katanya kan Pak Menteri masih akan mengevaluasi dari kenaikan UKT ini.
Jadi menurut Anda solusi jangka panjangnya apa selain kenaikan UKT?
Ya, jadi sebenarnya bukan solusi jangka panjang ya.
Tapi dalam artian kita harus segera mencari solusinya.
Dan ini sebenarnya kan baru keluar sekarang.
Sebenarnya kan. Nah, kita harus evaluasi bahwa kalau kita lihat ya, bahwa sebenarnya kan saya mungkin punya tiga usulan sebagai solusi yang mungkin kita bisa elaborasi.
Karena kita berharap bahwa Indonesia ini akan menjadi generasi emas. Ya.
Tapi di satu sisi hanya 30% yang lulusan SMA yang bisa kuliah.
Hanya 6% rakyat kita yang bisa menikmati jenjang kuliah.
Yang pertama itu sebenarnya teknologi ya.
Di penjelasan Pak Menteri dijelaskan teknologi itu sebagai komponen cost.
Padahal di satu sisi yang lain, teknologi ini bisa jadi solusi.
Dengan online university ini kita bisa tekan cost-nya itu bisa di atas 50%.
Nah, ini yang bisa menekan biaya UKT itu sampai ke level yang paling rendah.
Dan itu kita nggak perlu capex, kita nggak perlu investasi besar.
Karena apa? Karena infrastrukturnya itu sudah ada di yang namanya universitas terbuka.
Jadi kita nggak perlu dana besar untuk melakukan ini.
Dengan online university, kerjasama dengan UT, ya kita bisa meningkatkan kapasitas perguruan tinggi kita.
Itu mungkin bisa 2 kali, 3 kali, 5 kali, bahkan 10 kali.
Restu dan mahasiswa ini nggak perlu harus datang ke Jawa.
Nggak perlu harus datang ke Bandung, Jakarta, Yogyakarta.
Artinya biaya orang tua itu akan sangat kecil.
Karena dia tidak perlu menghidupi dua dapur.
Sponsor-sponsornya juga ya, industri yang memberikan beasiswa ini akan sangat senang.
Karena beasiswanya dengan budget yang sama itu bisa jadi disebarkan kedua atau tiga kali atau empat kali lipat buat mahasiswa untuk kuliah.
Gitu ya. Solusi selanjutnya apa selain?
Online university. Ya, satu itu. Nanti yang kedua saya akan jelaskan, yaitu yang ini harus terkait dengan.
Manajemen modern di perguruan tinggi negeri khususnya ya. Khususnya penekanannya adalah
Diversifikasi pendapatan dan diversifikasi produk. Kita harus bisa, PTNBH khususnya ya,
Perguruan tinggi negeri yang besar ini harus bisa mulai jadi percontohan dengan mengutilize PTNBH.
Kita harus bisa mendiversifikasi pendapatan. Jangan sampai kayak sekarang misalnya kita menunda atau.
Membatalkan kenaikan UKT. Tapi kan ada permasalahan bahwa biaya operasional itu mungkin belum tercover.
Oke. Pak Donald, ini pertanyaan terakhir karena durasi kita sangat terbatas. Artinya gini, kenaikan
UKT itu satu keniscayaan yang pasti akan terjadi. Menurut Anda itu harus terjadi? Tidak, tidak harus.
Terjadi. Makanya ini yang kemudian harus dilakukan dengan diversifikasi pendapatan, diversifikasi.
Satu tadi yang dengan online university. Kita misalnya lihat ya kayak Garuda. Garuda itu
Punya emang target marketnya Garuda yang kemudian di dalamnya itu ada harga, ada beberapa lapis, tapi dia juga punya.
Citilink. Ini yang kemudian kita bisa asosiasikan nanti dengan online university. Baik, artinya.
Sebetulnya UKT naik itu bukan harga mati. Kita masih punya banyak solusi yang bisa diterapkan.
Untuk menyelamatkan. Betul. Baik. Betul. Oke, terima kasih. Harus ada komitmen politik, Mbak. Jadi kan masalah anggaran.
Masalah ini harus ada komitmen politik. Dan pendidikan itu tidak punya kelompok yang berjuang.
Untuk itu. Beda kalau kita misalnya bicara soal mobil listrik ya, itu ada subsidi. Kita bicara soal
Perumahan itu ada subsidi. Itu karena ada kelompok besar yang berjuang. Nah, kita harus cari yang berjuang.
Apakah nanti Muhammadiyah atau NU, media juga harus bisa mengawal ini sehingga kemudian solusi-solusi.
yang kita tawarkan ini itu bisa dikawal agar kemudian tahun depan jangan sampai berita ini
terima kasih pak donald celantu dosen itb sudah bergaung bersama saya di sapa indonesia malam
Artinya sebetulnya masih banyak solusi yang bisa diambil pemerintah tanpa harus menaikkan uang UKT.